Kartu prakerja seperti ini, kartu prakerja.
Peluncuran kartu prakerja digagas oleh calon presiden petahana Joko Widodo.
Janji Jokowi tersebut langsung dikritik berbagai pihak.
Pendukung lawan politiknya dalam pemilihan presiden 2019 pun angkat suara.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menilai program itu bisa membuat ketergantungan.
Karena pemegang kartu tetap digaji meskipun belum mendapat pekerjaan.
Dikutip dari detik.com, Ledia Hanifa, juru debat BPN Prabowo Sandiaga mengatakan
Kartu Prakerja tidak bisa menyelesaikan permasalahan pengangguran di tanah air.
Salah satu solusi pengangguran di Indonesia menyiapkan potensi warga yang sudah siap di dunia kerja.
Bukan hanya itu, penerbitan kartu prakerja diragukan Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah.
Ia menyebut program itu hanya omong kosong.
Dilansir detik.com, Fahri menyatakan kartu prakerja akan memberatkan anggaran pendapatan dan belanja negara.
Ia menyinggung soal janji Jokowi menaikkan gaji kepala desa dan perangkat desa lain setara dengan pegawai negeri sipil golongan 2A.
Selain itu, Fahri mengungkit masalah penanganan bencana alam di Lombok, Nusa Tenggara Barat yang dinilai tidak maksimal.
Menanggapi polemik tersebut kepada detik.com, Direktur Relawan Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Maman Imanul Haq mengatakan.
Kartu Prakerja diperuntukkan bagi tamatan sekolah menengah kejuruan yang bertujuan menguatkan kembali sumber daya manusia Indonesia yang punya daya saing.
Maman mengungkapkan program ini sudah dicoba Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri.
Kartu Prakerja memberi kesempatan dan optimisme bagi lulusan SMK serta orang yang terkena PHK karena bidang kerjanya terhapuskan akibat revolusi industri 4.0.
Ya, pro kontra tawaran calon petahana ini seakan menjadi pemanasan jelang debat antara cawapres yang salah satunya akan membahas topik ketenagakerjaan.
Realistiskah pemberian tunjangan?
Kami akan membahasnya dengan para narasumber yang hadir di studio pada malam hari ini.
Ada Inas Nasrullah Zubir, jurubicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Selamat malam, Kang Inas.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian ada Bang Handi Risa, juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Selamat malam, Bang Henry. Malam, Mas. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Saya ke Kang Inas dulu.
Kang Ines, kalau terlepas dari realitas atau tidaknya ya mengenai rencana pemberian kartu prakerja ini.
Yang menarik adalah justru sekarang ada opini yang mengatakan bahwasanya ini berkaitan dengan konten kampanye.
Yang menjanjikan sesuatu terkait dengan uang pada publik.
Yang dilakukan oleh mungkin tim kompetitif yang lain.
Bagaimana Anda menyikapi hal ini?
Ya, kalau kita lihat, kita sekarang saya akan luruskan dulu persepsi masyarakat terhadap kartu prakerja ini.
Yang seolah-olah bahwa pengangguran itu akan digaji.
Jadi misalnya ada kita punya TPT tingkat.
Pengangguran terbuka itu di 2018 ya 2018 kan sekitar 7 juta.
Jadi bukan 7 juta itu dikasih kartu prakerja.
Dari statement Pak Jokowi kan sudah jelas.
Yang paling besar di antara itu adalah tamatan SMK.
Nah, tanah SKMK itu ada 11,25%.
Kurang lebih hampir 785 ribu orang.
Memang kita tidak bisa semuanya 7 jutanya.
Tetapi ada yang paling tinggi ada tamat SMK.
Di mana sebenarnya menjadi persoalan di Indonesia.
Ini tamatan SMK ini itu hasilnya antar daerah itu suka berbeda, sering berbeda.
Mungkin tamatan SMK Jakarta skillnya lebih bagus.
Tetapi di daerah gitu, tamatan SMK di daerah kan kita juga nggak tahu, tergantung dari pemerintahan daerah sendiri.
Dalam membina anak-anak di SMK itu sendiri.
Sistem pendidikannya itu mungkin agak berbeda sehingga ya kita lihat kalau di daerah skillnya agak berkurang gitu kan kalau kita lihat.
Tapi ada juga daerah yang bagus.
Tapi lebih banyak kita memang skillnya tidak bisa mengikuti apa yang di standar misalnya di Jakarta.
Misalnya kita ke Jakarta misalnya STM pembangunan dulu.
Itu misalnya itu jadikan standar.
Ini kan banyak di bawah, Mas, yang di bawah ini.
Nah, bagaimana sehingga banyak tamatan SMK ini memang banyak yang tidak terserap gitu.
Seharusnya kan bisa diserap.
Kita harus cari satu jalan yang memang singkat gitu.
Namanya yang terbaik, yang paling singkat adalah menerbitkan kartu ini untuk tamat 8 dan SMK itu.
Nah, mereka nanti akan dipilih gitu kan, kemudian akan ikut dalam pelatihan vokasi.
Nah, pelatihan vokasi.
Nah, mereka-mereka yang ikut dalam pelatihan vokasi ini misalnya dari 780 ribu orang itu akan dipilih menjadi ikut pelatihan vokasi gitu kan.
Seberapa banyak sekarangnya kelas vokasi yang kita punya ya.
Yang kita tahu kan ada 6 kementerian punya pelatihan vokasi.
Nah, pemerintah itu nanti bagaimana kita akan diberdayakan untuk itu.
Dan juga sudah ada beberapa pendidikan vokasi.
Yaitu akademi jembatan, apa saya lupa namanya, yang ada di pesantren-pesantren itu.
Di situ juga sudah ada juga kan beberapa pendidikan vokasi.
Nah, ini nanti akan menjadi kawah canda di muka bagi tamatan-tamatan SMK itu.
Yang standar skillnya itu masih di bawah untuk ditingkatkan.
Ya, Kang Inas, tapi ini digembar-gemborkan, diumumkan, kemudian dipublikasikan ketika di tahun politik.
Terutama jelang pilpres.
Pastinya akan ada berbagai macam opini maupun.
Menimbulkan polemik terkait dengan tadi.
Ada janji-janji uang ataupun apa pun itu.
Gini, sebagai presiden kan harus menjalankan tugasnya sebagai untuk kepentingan masyarakat.
Sebenarnya masalah vokasi ini kan sudah lama.
Dari 2016 sudah dirancang.
Yang untuk pesantren juga sudah dirancang sudah lama.
Dan juga bagaimana membenahi yang ada di 6 kementerian pelatihan vokasi.
Memang kebetulan aja kemudian yang rencana itu semua.
Kartunya baru sekarang.
Apakah itu atau dibilang itu money politik?
kayaknya nggak bisa ini kan program pemerintah
Tapi kan memang ini tidak bisa kita pungkiri lah ya.
Ini dalam suasana pemilu, kampanye.
Ya tentu janji janji presiden itu atau janji janji capres itu akan menjadi suatu hal yang menarik bagi publik ya.
Tapi saya ingin komentari tadi Bang Inas ya.
Kalau menurut saya sih pemberian kartu itu bukan solusi untuk saat ini ya.
Karena banyak persoalan persoalan mendasar yang belum diselesaikan oleh pemerintah saat ini ya.
Contoh misalkan tadi Bang Inas sudah sampaikan vokasi.
Kita apresiasi. Karena apa?
Karena tidak semua siswa di Indonesia ini ingin melanjutkan ke perguruan tinggi kan.
Dia mungkin ingin langsung bekerja dan lain sebagainya.
Nah, kenapa sampai saat ini tingkat pengangguran yang alumni atau yang lulusan SMK atau SMA sederajat itu masih tinggi?
Itu kan menunjukkan sesuatu ada yang ada masalah gitu ya.
Dari 5, sekian TPT.
Berarti kan ada problem di sana kan.
Bisa problem kurikulumnya, bisa problem kemampuan individunya.
Atau bisa juga karena industri tidak mau menyerap gitu.
Ya, ini kan banyak masalah gitu.
Kalau menurut kami itu yang harus diselesaikan terlebih dahulu.
Karena ini menjadi landasan ya yang akan memperbaiki kondisi ke depan.
Jadi saya melihat ada dua hal di sini yang perlu diperbaiki oleh pemerintah.
Dan juga kenapa saya lihat kartu ini tidak merupakan, bukan merupakan solusi ya.
Yang pertama, kita harus benahi ekosistem ketenagakerjaan kita.
Hubungan industrial antara lembaga pendidikan dengan industri ya.
Atau kurikulum dan lain sebagainya.
Yang kedua itu adalah peningkatan kapasitas ya.
Kalau memang ada masalah di skill ya tingkatkan kemampuannya.
Sehingga dia punya daya saing ketika ingin masuk ke dunia kerja gitu.
Jadi tidak shortcut langsung memberikan kartu.
Sehingga tanda kutip akan memberikan apa namanya.
Rasa apa ya, malas lah ya tanda kutip bagi lulusan SMK itu nantinya ketika ingin masuk ke pasar dunia tenaga kerja gitu.
Kang Ines ada tanggapan nggak?
Tadi Anda sendiri mengatakan bahwa saya mungkin boleh jadi kayak tadi analogi Anda lah.
STM di Jakarta boleh jadi lulusannya memiliki kualitas lebih baik daripada kota lain.
Berarti ada kesalahan kurikulum ataupun manajemen dalam pemberian materi seperti itu.
Selain mungkin faktor ini.
Kan persoalannya sebenarnya bukan kurikulum.
Kurikulum kan sudah diatur oleh pemerintah pusat.
Tapi kan di daerah tergantung dengan keuangan daerah.
Misalnya untuk peralatan peralatan.
Kalau kita bicara vokasi, kita membutuhkan peralatan-peralatan untuk praktek. Nah,
Standar misalnya di Jakarta dengan di daerah kan standar alat prakteknya beda.
Tergantung kemampuan dari Pemda sendiri.
Kalau sudah nanti kita bicara soal operasional sekolah, itu sudah ada domainnya, ada di domain di Pemda.
Pemerintah pusat tidak masuk ke sana gitu domainnya.
Sehingga hanya yang bisa pemerintah pusat hanya bisa membantu pendanaannya aja gitu.
Berapa pendanaan salah satunya kan.
Salah satunya ya adalah misalnya dana bos.
Nah, tapi juga tidak, ternyata tidak semua sekolah tentu bisa mampu untuk itu gitu.
Walaupun misalnya di Banten untuk Pemda Provinsi Banten sudah bagus.
Punya program sudah bagus.
Tapi begitu dia jatuh di sekolah, di sekolah, di sekolahnya, itu kendala lagi gitu.
Tergantung dari sekolahnya itu sendiri.
Sehingga tamatannya itu walau di Banten sendiri tamatan bisa SMK yang satu dengan SMK yang lain juga ada perbedaan gitu.
Nah, ini kan ini dari dulu sampai sekarang tidak pernah selesai.
Tidak pernah selesai dan ini harus kita selesaikan.
Memang kita nggak bisa semuanya bisa selesaikan.
Tapi harus ada penyelesaian satu persatu gitu.
Misalnya dari tingkat pengangguran terbuka yang 5, sekian persen, yang totalnya itu sekitar 7 juta sekian, 7 juta.
Itu kan semuanya ya dananya nggak ada.
Tapi paling tidak pemerintah berupaya untuk menyelesaikan masalahnya satu persatu.
Ya, kalau Bang Handi sini melihat apakah ini memang solusi yang cukup taktis ketika
Memang mungkin tadi angka pengangguran terbuka ada penurunan.
Ataukah sebelumnya selama ini proyek dari pemerintah untuk mengurangi pengangguran tidak cukup efektif?
Ya, kalau bagi saya sih melihat ini menunjukkan pemerintah tidak cukup kreatif ya untuk menyelesaikan persoalan yang ada.
Jadi maunya shortcut terus ya dengan kartu-kartu itu gitu ya.
Kenapa tidak cukup kreatif?
Tadi yang Bang Inas sampaikan.
Menurut saya bisa diselesaikan dengan membuat satu terobosan kebijakan misalkan.
Untuk yang sifatnya magang misalkan ya.
Itu nanti bisa dibiayai oleh perusahaan yang bersangkutan.
Tidak perlu dana keluar dari sekolah gitu ya.
Atau misalkan dibuat satu pola pendekatan baru sehingga nanti tahun ketiga atau tahun kedua mereka sudah bisa magang atau bisa masuk ke dunia industri.
Itu udah ada.
Yang kerjasama seperti itu sudah ada dengan swasta, beberapa industri.
Itu sudah ada dari enam kementerian itu sudah ada kerjasama itu gitu kan.
Tapi memang ada.
Apa yang membedakan dengan program kerja yang selama ini sudah berjalan?
Yang membedakan begini.
Yang dengan.
Yang dengan apa?
Yang dengan industri yang ada sekarang yang sudah ada bekerjasama.
Ya memang ada kompensasi dalam hal ini gitu kan.
Misalnya kurang saya setahu saya berapa ya, hampir 200, saya lupa 200 apa, 200 juta apa berapa ya, dari industri itu mendapat potongan pajak gitu kan.
Tapi kan ini juga kan tidak semua industri tertarik dengan hal hal seperti ini gitu.
Memang kalau misalnya semua industri untuk diajakin kerjasama untuk vokasi, ya tidak semuanya mampu untuk melaksanakan itu gitu.
Tapi juga ada juga yang industri mengatakan udah kita nanti kita pilih sendiri.
Kita adakan juga pelatihan vokasi sendiri.
Ini juga kan tidak adil nantinya.
Begitu mereka mengadakan pelatihan vokasi sendiri, ya mereka akan memilih yang memang skillnya sudah bagus.
Sementara yang tidak bagus akan tetap.
Tentulah jalan keluar ini ya. Memang kalau dibilang shortcut, shortcut, oke.
Tapi harus ada jalan keluar.
Apakah dengan tetap memberikan anggaran ketika mereka tidak mendapatkan kerja itu merupakan solusi seperti itu? Anda?
Ya kalau kita bicara gini, bagaimana anggaran.
Dulu aja kan kalau kita bicara anggaran dari subsidi BBM yang 200 triliun, kurang lebih 200 triliun di terakhir di 2014 itu 200 triliun.
130 triliunnya itu digunakan untuk subsidi BBM untuk premium.
Nah, subsidi itu kan sudah dihilangkan sebenarnya.
Walaupun sekarang ada proyek-proyek infrastruktur lah.
Tetapi sebenarnya kalau kita bicara ruang fiskalnya kan bisa dipakai.
Jadi subsidi itu dikembalikan dalam bentuk nanti ya ini tadi gitu.
Kalau dulu subsidi itu kesejahteraan masyarakat diberikan subsidi, yang menerima banyak-banyak bukan masyarakat kecil.
Tapi yang banyak menerima adalah orang yang punya duit.
Tapi sekarang memang harus kita sasaran kepada.
Nanti mungkin saya akan bertanya dengan Bang Hadi bagaimana ini sebenarnya tadi subsidi silang atau asumsinya.
Dan pengalokasian dari subsidi yang sebelumnya untuk BBM nanti diperuntukkan untuk peningkatan kualitas generasi muda.
Terutama pengangguran yang mengalami kendala untuk mendapatkan pekerjaan ke depannya.
Cnn Indonesia Prime News segera.
Ya, Anda masih bersama kami untuk berbincang mengenai kartu prakerja yang akan dijanjikan oleh Presiden petahana Jokowi terhadap masyarakat. Masih sebulan yang
Terkait dengan bagaimana nanti mereka akan mendapatkan peluang pekerjaan ketika nanti sudah mendapatkan advokasi tapi masih menganggur.
Tapi yang menarik kalau tadi Kang Inas mengatakan bahwasanya sebenarnya ini memang shortcut gitu ya.
Karena memang untuk mengatasi pengangguran yang belum terselesaikan, kemudian tadi pelatihan-pelatihan itu juga membutuhkan adanya jaminan ketika mereka ke depannya.
Lalu bagaimana tanggapan Anda terkait hal ini, Mbak?
Ya, jadi tadi saya sudah sampaikan harusnya tadi pemerintah ini menyelesaikan hal-hal yang mendasar.
Kita bisa lihat dalam 5 tahun atau 4 tahun masa pemerintahan Pak Jokowi ini.
Ini kan sudah berjalan 4 tahun ya. 4 tahun ini fokus saja ke infrastruktur ya.
Berapa alokasi dana kita besar untuk infrastruktur.
Bahkan relokasi dana subsidi BBM itu habis juga.

Baru tahun terakhir lah Pak Jokowi memikir tentang SDM.
Dan saya pikir itu tidak cukup waktunya untuk menyelesaikan sebanyak itu persoalan SDM hanya dalam kurun waktu satu tahun.
Ya, apalagi dengan pola shortcut pemberian kartu-kartu tadi yang banyak, sudah banyak nih ya, yang beredar gitu ya.
Nah, oleh sebab itu saya menilai ya akan lebih baik tadi.
Saya menawarkan ada dua hal tadi ya.
Yang pertama, selesaikan persoalan ekosistem ketenagakerjaan kita.
Hubungan industrial ya antara industri dengan pekerja ya.
Nah, kalau seandainya ini selesai, ya, ini akan lebih enak mengelolanya, mengaturnya gitu.
Nah, yang kedua, kapasitas tenaga kerja gitu ya.
Jadi ketika hubungan industrial itu selesai, kapasitas tenaga kerja kita juga harusnya mulai meningkat gitu.
Karena pendidikan vokasi kita itu sudah berjalan dalam beberapa waktu terakhir.
Tapi kan kita tahu nih inti masalahnya, kenapa tidak terserap?
Bisa jadi karena kurikulumnya atau bisa jadi karena industrinya tidak mau menyerap.
Nah, ini yang harusnya diatur atau dikelola oleh pemerintah.
Itu peran pemerintah kalau menurut saya gitu ya.
Jadi tidak bisa dilepaskan kepada mekanisme pasar.
Kalau industri tadi dibiarkan mau mencari sendiri.
Kalau yang terbaik dia pilih, yang nggak baik ya sudah dia tinggalkan.
Ya kan itu kan tidak fair gitu ya.
Nah, sehingga ini akan menjadi ketimpangan baru di tengah-tengah masyarakat kita.
Nah, bagaimana solusinya tadi?
Jadi industri bertanggung jawab atau kalau memang nanti dibebankan kepada mereka.
Tentu ada insentif perpajakan yang mereka terima nantinya.
Nah, sehingga nantinya masing-masing lulusan vokasi itu ya naiklah.
Sehingga ya ke depan ya ini akan terus berlanjut.
Sehingga tingkat pengangguran di level SMA SMK ini bisa terus berkurang nantinya.
Kalau dari tadi Kang Inas mengatakan kurikulum tidak bisa diper.
Salahkan terkait hal ini ya kalau tadi perbincangan sebelumnya. Iya, tapi memang.
Lalu yang menarik kalau dari Bang Handi.
Anda mengatakan ekosistem ataupun bagaimana hubungan kerja antara pemerintah sendiri harus memberikan mediasi.
Sehingga mereka mau memberikan peluang kepada para calon tenaga kerja.
Lalu sebenarnya apa yang bisa Anda kritisi dalam periode sebelumnya?
Sehingga angka pengangguran terbuka masih cukup menjadi ancaman.
Dan tawaran seperti ini menjadi tetap jargon-jargon narasi politik menarik.
Jadi memang betul tadi Mas ini bilang.
Sudah dilaksanakan sih tadi ya. Secara.
Secara kebijakan untuk ketenaga di ekosistem ketenaga kerjaan itu memang sudah sedang dikerjakan.
Semuanya bersamaan dengan salah satunya bagaimana juga mengatasi yang SMK yang 780 ribu itu juga.
Semua secara simultan kita dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Tapi memang kalau misalnya kita masalah dana untuk bagaimana mengatasi yang 7 juta ya nggak.
Berarti bukan 7 juta pengangguran. Bukan.
Bukan 7 juta itu.
Tapi yang diutamakan adalah masalah SMK ini.
Kan juga kenapa?
Kenapa kita diarahkan kepada SMK dengan tenaga, dengan kita punya bonus demografi yang begitu besar, apalagi milenial.
Artinya kita punya tenaga kerja yang sebenarnya mumpuni.
Bagaimana kalau misalnya nanti kita harus ekspor tenaga kerja itu.
Yang di luar itu mereka menjadi expert di luar itu.
Jadi bukan tidak hanya sekedar buruh kasar seperti sekarang ini sebagian besar.
Kan sebagian besar dari dulu sampai sekarang.
Sebagian besar tenaga kerja kita yang dikirim keluar.
Pratika ini kan buruh-buruh kasar.
Begitu mereka di sana jadi buruh kasar, kasar banget gitu loh.
Nggak ada yang jadi mandor segala macam.
Dengan mereka harus ditingkatkan.
Nah, jalan satu-satunya ya pelatihan-pelatihan vokasi ini.
Memang harus semuanya harus simultan memang.
Kebijakan mengenai bagaimana membenahi ekosistem juga dijalankan.
Tetapi yang ada instan juga harus dikerjakan.
Supaya persoalan ini bisa cepat selesai.
Kalau tidak ya nanti bertumpuk-tumpuk seperti dari dulu sampai sekarang.
10 tahun yang lalu begini terus.
Tapi mungkin kalau vokasinya menarik.
Dalam artian memberikan kemampuan penambahan skill.
Kemudian juga keterampilan keterampilan yang akan memberikan nilai jual mereka nanti di pasaran.
Internasional terutama tadi Anda katakan.
Tapi yang menjadi pertanyaan adalah ketika ada tawaran uang.
Untuk tunjangan seandainya mereka belum mendapatkan penghasilan dengan lapangan pekerjaan.
Selama mereka nanti.
Mereka mengikuti pelatihan vokasi ini.
Kan mereka kan harus butuh transfer.
Mungkin yang dari daerah gitu kan.
Mereka di sini kan harus tinggal.
Mereka harus punya transport gitu kan.
Sudah gitu mereka punya untuk fotokopi dan segala macam.
Nah, itulah di kartu itulah nanti dana itu disediakan.
Kemudian pemerintah juga tidak tinggal diam begitu selesai vokasi ini.
Punya target gitu loh.
Dalam berapa bulan mereka sudah harus diserap.
Dan juga nanti akan.
Akan muncul juga kebijakan kebijakan, peraturan peraturan.
Bagaimana nanti industri harus menyerap.
Itu semua akan dikerjakan.
Jadi bukan hanya sekadar vokasi.
Bang Handi ada tanggapan nggak?
Kalau kita lihat dari penjelasan Bang Inas tadi ya.
Yang difokuskan itu hanya untuk lulusan SMK atau SMA. Sementara.
Itu kan sekitar 700 ribu.
Kecil sekali kalau menurut saya gitu.
Anggaran juga nggak besar lah.
Nah itu kan.
Berarti bukan untuk elektoral kan ini?
Saya ingin jelaskan. Saya ingin.
Saya ingin jelaskan ya.
Kita sudah punya BPJS Ketenagakerjaan.
Kenapa tidak itu yang dioptimalkan gitu ya?
Karena persoalan pengangguran kita ini cukup pelik gitu ya.
Kalau menurut saya.
Kalau kita belajar dari beberapa negara.
Contoh negara Eropa misalkan.
Negara maju lainnya.
Mereka itu punya yang disebut dengan benefit unemployment.
Ketika mereka menganggur atau dipecat.
Itu mereka punya tabungan.
Yang sudah mereka alokasikan.
Sehingga ketika menganggur itu bisa diambil gitu.
Jadi mereka membayar yang disebut dengan insurance unemployment.
Ketika mereka bekerja.
Tapi ketika mereka menganggur, mereka bisa mendapatkan itu.
Jadi itu yang saya maksud tadi.
Selesaikan dulu persoalan persoalan mendasar seperti itu.
Ketika ada persoalan kita sudah punya backup kebijakannya.
Sehingga itu tidak menimbulkan resiko.
Atau menimbulkan masalah besar nantinya gitu.
Ini yang belum saya lihat, belum dilihat oleh pemerintah.
Jadi menyelesaikan persoalan itu.
Hal-hal yang kecil gitu ya.
Shortcut yang sebenarnya tidak terlalu signifikan juga.
Berpengaruh juga gitu ya.
Apalagi tadi ya.
Persoalan mendasar saja belum diselesaikan.
Tadi yang tadi Bang Inas katakan.
Kurikulum dan lain sebagainya.
Jadi ini masih banyak PR lah.
Makanya saya heran juga kenapa.
Petahana ini mengeluarkan kartu gitu ya.
Jadi tidak membuat.
Tapi Anda katakan tadi tidak terlalu signifikan dengan elektoral dari.
Jadi ini tidak ada kaitannya dengan.
Ini nggak ada kaitan dengan pilpres kan?
Karena memang tidak signifikan gitu kan.
tidak ada kaitan dengan pipi pres
kalau anda melakukan narasi seperti ini buat publik
Apakah memang bumbu pengangguran dengan memberikan kartu.
Jaminan selain kesehatan segala macam tadi.
Cukup masih menarik.
Karena kan pemerintah itu kan harus kerja.
Menyelesaikan persoalan sekecil apa pun persoalan.
Harus bisa ada setitik nota pun di kertas.
Itu harus dibersihkan.
Nah, itu yang dilakukan oleh pemerintah sekarang.
Yang dari tahun ke tahun.
Dari puluhan tahun yang lalu.
Nggak selesai-selesai gitu loh.
Nah, harus diselesaikan sekarang gitu.
Ribu itu kecil atau besar?
Sehingga tadi dikatakan.
Tidak ada nilai elektoral yang tidak ada.
Berarti ini bukan tujuannya bukan untuk pilpres.
Tidak gitu loh.
Jadi bahwa anggapan dari masyarakat bahwa ini tujuannya pilpres.
Mas Andi nggak setuju kan?
Tapi kan ini kan momentumnya kita lihat nih momentum pemilu ya.
Pilpres ya maupun pileg.
Jadi saya pikir bagaimanapun tetap tentu harus ada korelasinya.
Kita tidak bisa pisah.
Kecuali misalkan Pak Jokowi sampaikan 2-3 tahun yang lalu.
Nah, ini mungkin jelas clear untuk membantu masyarakat.
Tapi persoalannya beliau menyampaikan hanya dalam hitungan 40 hari lagi nih, Mas.
Mau pilpres gitu ya.
Itu kebetulan aja.
Jadi bagaimanapun tentu ada kaitannya. Gitu.
Dengan persoalan pilpres.
Tapi saya pikir masyarakat cukup cerdas lah untuk menilai.
Apakah kebijakan ini akan berdampak atau tidak kepada mereka gitu.
Tapi memang sebenarnya kebijakan ini kan sudah lanjutan rencana 2016.
Termasuk vokasi-vokasi di pesantren itu kan.
Di 2000 memang yang dimulai ada dibangunnya akademi.
Saya lupa nama akademinya apa gitu ya.
Dia menjembatani.
Dari dengan pendidikan pesantren dengan pendidikan kejuruan gitu.
Itu kan sudah mulai di pesantren-pesantren ada.
Bukannya seharusnya ketika seseorang mengambil akademi ataupun
mereka ekspektasinya pasti mendapatkan kebijakan
Mereka ekspektasinya pasti mendapatkan skill yang baik.
Tapi kalau tadi seperti Bang Andi katakan.
Tidak ada sistem yang menarik yang membuat para pengusaha itu akan mengambil mereka.
Apa yang Anda bisa kritisi?
Seperti apa? Harus ada kebijakan semuanya.
Berarti selama ini belum ada kebijakan yang.
Nanti setelah ini semua kan dirancang semuanya gitu loh.
Ini kartunya dirancang, nanti kebijakannya bagaimana.
Nah, bagaimana nanti pelatihannya seperti apa?
Jadi sebelum ada ide ini belum ada skema seperti apa?
sudah kan kan sudah dimulai dua ribu enam belas
Oke. 2016 vokasi ini kan sudah mulai. Oke.
Waktu itu 2006.
Artinya kan di kantongnya Pak Jokowi udah planning kan sudah ada gitu.
Kan masa dalam pertemuan kemarin mau diungkapin semua terlampau teknis juga nggak lucu gitu kan.
Tapi begini Mas, ini menunjukkan kalau saya ingin sedikit saja membuktikan bahwasanya ini membingungkan banyak orang. Jangan.
Jangan jauh-jauh lah, jangan ke BPN lah ditanya.
Cukup ke menteri atau wapres yang Pak Jokowi hari ini gitu ya.
Pak JK tadi kita lihat wawancaranya juga bingung.
Ini kita belum pernah dapat informasi.
Kita belum tahu apakah kartu ini buat apa dan segala macam.
Menteri Keuangan juga saya baca dalam beberapa media juga mengatakan.
Wah, kita belum tahu nih anggarannya dari mana dan lain sebagainya gitu.
Itu kan menunjukkan bahwasanya ya mungkin ide ini belum sampai ke kabinet.
Atau kabinet sendiri bingung dengan cara Pak Jokowi menyampaikan ide dan gagasan ini gitu.
Jadi itu menunjukkan kalau menurut saya sih ini perlu diskusi panjang lah gitu ya.
Sehingga ini baru bisa akan diterapkan.
Ya, yang menarik tadi seperti Bang Hadi katakan.
sepertinya tidak ada koordinasi antara timnya pak jokowi
Timnya Pak Jokowi sendiri maupun tadi JK mengatakan bahwasanya ini baru dengar.
Kemudian sepertinya tidak layak di Indonesia.
Kita ikut di berita.
Kita ikut buka di berita.
Pak Darmin Nasution sudah lama, dari 2016 sudah bicara gitu.
Masalah vokasi udah bicara.
Memang nggak semuanya langsung dibuka.
Habis vokasi ada kartu ini enggak.
Tapi vokasinya sedang disiapkan dulu sekarang.
Infrastrukturnya kan disiapkan semua.
Jadi kartunya nggak tiba-tiba kartu gitu aja.
infrastruktur itu kan disiapkan semua jadi kartunya enggak tiba tiba kartu gitu aja
infrastruktur itu sudah disiapkan
saya merasa bu sri mulyani sendiri masih
Bu Sri Mulyani kan bilang anggarannya kan akan dianggarkan.
Nggak dibilang nggak tahu, salah juga dia mah, lebay.
Tapi mengatakan Bu Ani anggarannya kan akan dipikirkan.
Di anggaran di RPBN tahun berikutnya.
Itu kan yang disampaikan gitu.
Jadi memang semuanya sudah direncana.
Sudah direncana gitu.
Dari mulai vokasinya di infrastruktur disiapkan.
Dan sekarang kartunya dikeluarkan gitu.
kalau tadi bang hadi mengatakan relokasi
Bang Adi mengatakan relokasi dari subsidi BBM yang menarik.
Memang salah satunya dimanfaatkan untuk sektor lain.
Mungkin tadi pemberdayaan Nekarwan Indonesia untuk lebih bisa berkompetisi.
Lalu ada yang menarik, hal lain yang bisa Anda kritisi mengenai rencana ini?
Selain tadi koordinasi yang masih belum.
Ya, kalau menurut saya tadi ya.
Fokus pemerintah ini mau ke mana itu yang mesti kita clear kan terlebih dahulu ya.
Tadi saya sudah sampaikan.
Kalau kita baca tujuan dan juga sasaran atau target RPJMN 2000.
rpjmn dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas itu kan terlihat ya
4 tahun ini Pak Jokowi infrastruktur terus yang digeberkan.
Sementara melupakan aspek aspek yang terkait dengan pendidikan dan lain sebagainya.
Nah, baru di tahun terakhir mulai bicara tentang peningkatan SDM.
Jadi semua itu sudah too late ya, sudah terlambat gitu ya.
Enggak juga.
Karena kan di satu tahun apa yang bisa kita bisa kerjakan.
Menurut saya begini ya.
Infrastruktur ini kenapa penting?
Karena kan orang selalu menganggap infrastruktur itu selalu pikirannya ada jalan gitu kan.
Padahal salah semua.
Bahwa proyek infrastruktur itu selama 4 tahun ini ada 223 proyek dan 3 program meliputi.
Jalan itu 69.
jalan itu enam puluh sembilan
Kemudian ada bendungan 51 bendungan.
29 untuk kawasan ya.
Termasuk juga dari tahun 9 itu ada kawasan UMKM gitu kan.
Kan selama ini kita tahu kan kawasan kawasan industri besar-besar semua.
Nanti kan ada juga untuk kawasan untuk para UMKM.
Kemudian ada sektor kereta api, sektor energi, sektor pelabuhan.
Dan untuk pertanian itu irigasi dan pencetakan sawah.
Itu infrastrukturnya masyarakat harus tahu. Selama ini yang masyarakat anggap infrastruktur itu cuma jalan.
Termasuk saya kemarin diskusi sama dari BPN.
Loh, infrastruktur Pak Jokowi itu ya ini program cuma jalan.
Saya kasih lihat nih programnya.
233 program yang bukan hanya tidak jalan.
Ya, tapi kan kenyataannya kan memang sebagian besar anggaran terfokus ke sana gitu ya.
Enggak juga kan.
Pembangunan juga arahnya ke sana.
Kenapa baru tahun keempat saya dengar dalam APBN Pak Jokowi ini bicara aspek SDM?
Itu kan menunjukkan tidak mendapat prioritas di awal gitu ya.
Nah, ini kan ketika ini sudah menjadi masalah gitu ya.
Nah, ini baru kemudian dimunculkan kartu kartu dan lain sebagainya.
Tapi kalau dari awal beliau fokus ya membangun tadi ya infrastruktur pendidikan.
yang menyelesaikan persoalan persoalan yang ada
Kita tahu Mas, Indonesia sekarang mengalami deindustrialisasi.
Ya kan, dalam 4 tahun terakhir.
Nah, ini kan menunjukkan.
Sehingga ini menjadikan problematika atau hal hal mendasar SDM dan lain sebagainya itu menjadi masalah.
Muncul sebagai masalah pada hari ini.
Deindustrialisasi ini.
Setelah jeda berikut, CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, kita masih membahas mengenai kontroversi adanya kartu prakerja yang dijanjikan oleh Presiden Jokowi terhadap para pekerja Indonesia.
Yang nanti akan bersaing di dunia lapangan pekerjaan.
Kalau tadi Bang Handi mengatakan bahwasanya yang paling penting adalah menciptakan ekosistem yang tepat.
Kemudian juga ada campur tangan pemerintah.
Dan yang menarik, apa yang dilakukan oleh pemerintah Jokowi sebelumnya gitu.
Sehingga kenapa baru sekarang ya seperti itu.
Apa hal lain yang perlu Anda kritisi yang mungkin bisa menjadi masukan dan juga sesuatu yang bisa di underline oleh tim TKN?
Iya, jadi artinya ya memang ini sudah tahun terakhir ya.
Sudah tahun terakhir itu kan kita kalau bicara aspek kebijakan.
Kebijakan kan tidak mungkin lagi kebijakan yang sifatnya jangka menengah atau jangka panjang.
Pasti sifatnya shortcut tadi.
Mungkin juga salah satu alternatif yang dikeluarkan oleh calon presiden ya mungkin dalam bentuk kartu itu ya.
Karena untuk hal kebijakan kan dibutuh proses waktu yang cukup panjang ya.
Belum lagi bicara aspek hukum dan lain sebagainya.
Nah, jadi ini memang menjadi tidak banyak hal mungkin yang saya bisa, artinya yang bisa kita lakukan dalam satu tahun terakhir.
Karena ini 2 tahun politik ya.
tidak banyak hal yang bisa kita lihat
Anda melihatnya lebih ke politis daripada memang.
Mungkin lebih aspek ke sana ya.
Lebih aspek politis Tadi katanya nggak ada nilai elektoral.
Lebih aspek politis yang akan lebih kentara gitu.
Nah, mungkin dalam kritik kami ya dalam setahun terakhir ini ya.
Tadi ya, kalau memang ini disadari ada kelemahan dari sisi kurikulum.
Kelemahan dari sisi kebijakan terhadap hubungan industri atau ekosistem industri.
Segera aja benahi, segera aja perbaiki.
Sehingga memang walaupun setahun ini juga akan bisa kita lihat hasilnya seperti apa gitu ya.
Tapi dari tim BPN sendiri sudah ada.
Laporan ke Bawaslu di detik.com nih terkait dengan janji kartu prakerja.
Apakah dari tim Anda sendiri melihat bahwasanya ini memang sesuatu yang sifatnya lebih ke money politik daripada sebuah kebijakan untuk mengatasi?
Nah itu saya nggak bisa komentar itu.
Karena itu udah aspek hukum ya.
Saya nggak bisa komentar itu.
Mungkin tepat nanti badan atau tim hukum dari BPN yang bicara, atau nanti kalau memang sudah dilaporkan Panwaslu ya biarkan saja Panwaslu untuk menyelidikinya gitu.
Jadi saya nggak bisa komentar.
Kalau Kang Ines ada tanggapan terkait ini nggak? Bagaimana supaya tidak rancu nih tadi sempat sebelum.
Begini, tadi kenapa saya katakan kemarin deindustrialisasi itu terjadi?
Kalau kita kumpulkan data itu, saya keliling, contohnya aja di Tangerang itu berapa banyak memang yang tutup.
Di Cilegon juga banyak tutup. Persoalannya infrastruktur tadi.
Yang menjadi persoalan infrastruktur, banyak mereka tutup.
Kenapa? Mereka akan cost mereka akan sangat tinggi ketika macet di jalan, berantri-antri di jalan.
Cost mereka akan sangat tinggi sehingga tidak lagi efisien mereka untuk investasi.
Di sini.
Beberapa pabrik banyak industri tutup ya persoalan infrastruktur.
Nah, kenapa Pak Jokowi akhirnya memilih segera memperbaiki dan memperbanyak infrastruktur, membangun infrastruktur?
Ya, untuk supaya industri itu lagi bergairah kembali.
Dan menjadi persoalan satu adalah serang undang-undang demo ini nih.
Ini yang menjadi keluhan semua industri yang ada di Indonesia.
Ketika produktivitas para buruh ini begitu menurun setelah mereka.
Sebentar demo, sebentar-sebentar demo.
Itu sangat merugikan buat perusahaan.
Nah, itu banyak yang kabur.
Artinya ada ya undang-undang yang harus diperbaiki dalam hal ini gitu.
Ini kan domainnya nanti.
Ya, Kang Ines, kalau dari data Indef yang saya baca nih tentang pengangguran.
Kalau sektor infrastruktur hanya menyerap 134 ribu tenaga kerja.
Jadi jangan.
Jangan dilihat waktu 140 ribunya waktu sekarangnya gitu loh.
Multiplier efeknya akan kita lihat ke depan.
Bagaimana nanti industri itu akan tumbuh lagi.
Investor akan melirik lagi.
Oh, sekarang infrastrukturnya sudah ada di sana.
Kan dikatakan misalnya perusahaan.
pak hadi setuju gak dengan pendapat ini
jadi infrastrukturnya kembali ada di sana
Artinya infrastruktur yang dibangun ini infrastruktur apa?
Infrastruktur untuk industri atau infrastruktur untuk apa namanya untuk manusia gitu ya.
Artinya kalau memang infrastruktur untuk lalu lintas manusia dan tidak banyak hubungannya dengan lalu lintas barang ya.
Nah, ini kan juga akan jadi masalah ya di kemudian hari ya.
Misalkan jalan ya.
Sejauh mana efektivitas jalan itu nanti untuk bisa digunakan sebagai sarana industri atau sarana produksi bagi masyarakat.
Kalau tidak ya tentu tidak akan banyak membantu ya masyarakat dalam melakukan aktivitas aktivitas industri maupun produksi gitu.
Jadi ini tidak bisa kita lihat hari ini ya.
Tapi kalau kami sih melihat ada beberapa titik yang memang itu mungkin perlu dievaluasi ya mengenai keberadaan infrastruktur itu di lokasi tersebut gitu.
Ya, jadi gini, nanti memang infrastruktur itu berkaitan semua.
233 infrastruktur yang dibangun oleh Pak Jokowi sekarang, itu kan nanti akan salah satunya untuk menunjang dari 29 proyek sektor kawasan.
Ada 29 kawasan yang akan dibangun untuk kawasan industri.
Nah, itu infrastruktur itu disiapkan sekarang.
Kalau nggak sekarang kan sekarang menjadi problem begini.
Begitu yang lalu-lalu, kawasannya sudah jadi, jalannya nggak ada.
Terus tenaga kerjanya juga tidak cukup kompeten.
Sudah cukup.
nah sekarang disiapkan dulu
Disiapkan dulu.
Sekarang infrastruktur distribusinya.
Salah satu jalan tol itu kan sekarang digunakan infrastruktur distribusi.
Disiapkan dulu infrastruktur distribusi, setelah itu baru kita siapkan kawasan infrastruktur untuk kawasan industrinya.
Saya masih tertarik dengan kartu prakerja.
Kita kembali lagi ke masalah tadi ya.
Yang jadi pertanyaan adalah nominal berapa banyaknya yang harus digelontorkan pemerintah itu jadi pertanyaan besar.
Meskipun tadi Kang Inas katakan hanya 700 ribu orang.
Tapi kalau 700 ribu orang, dana dari APBN-nya cukup banyak, apakah itu tidak jadi pertanyaan masyarakat terkait hal itu?
Lalu bagaimana sebenarnya selain memberikan uang, pelatihan, ada langkah lain nggak yang menarik?
Yang mungkin boleh jadi tidak terlalu populis.
Yang dianggap sesuatu yang menarik tapi bukan kartu-kartu lagi gitu loh.
Ya memang yang tidak menarik, yang tidak sama media tidak pernah disorot.
Ya itu tadi.
Vokasi yang di pesantren-pesantren yang sudah mulai dikembangkan oleh Pak Jokowi.
Saya lupa namanya akademi apa, itu ada D1 sama D2.
Nah, itu dikembangkan di pesantren, itu kan tidak menarik.
Beritanya nggak pernah ada. Tapi kalau kita datang beberapa persen ada.
Berarti berita yang ini bombastis dan menarik dong.
Dengan memberikan kartu.
Kartu ini kenapa? Ya, karena media yang bikin bombastis gitu loh.
Bukan pemerintah. Kalau cuma di media juga menyoroti apa yang dikerjakan Pak Jokowi, bagaimana untuk meningkatkan skill tenaga kerja.
Itu yang di pesantren-pesantren.
Ini nggak pernah dimuat sama media. CNN juga nggak pernah lihat.
Perlu dong.
Tolong dong dilihat saya juga sana dong lihat.
Jadi semua sudah disiapkan semua. Tapi memang dengan anggaran yang kita terbatas kan tidak bisa secara masif semua itu.
Jadi memang diatur sebagaimana semuanya masalah ekosistem dari ketenagakerjaan itu juga kan butuh anggaran yang besar.
Anggaran kita terbatas ya, baru sebatas itu kita bisa lakukan.
Ya, kalau Kang Ines selalu mengatakan sebenarnya kurikulum tidak salah.
Tapi SMK merupakan salah satu sarana untuk bisa menyediakan tenaga kerja yang cukup kompeten bersaing di dunia industri.
Sebenarnya seperti apa sih SMK yang ideal? Apakah memang harus ada tambahan vokasi lagi? Kenapa tidak SMK-nya sendiri yang dibenahi, kemudian sistemnya dibangun?
Nah, menarik, memang pertanyaan menarik.
Karena begitu SMK gitu, setelah di daerah, operasional itu kan ada di kewenangan ada di domainnya Provinsi. provinsi.
Pemerintah pusat nggak bisa ikut campur gitu loh. Ada di provinsi.
Nah, walaupun sekarang digelontorin berapa juga gitu kan, nanti tetap aja mereka yang ngatur.
kenapa tidak itu yang di dobrak lepa mereka dibandingkan kemudian
Beberapa kejadian begitu, di sana ditambahin, gitu-gitu juga hasilnya.
Karena begini, memang di setiap daerah akan berbeda gitu. Pasti walaupun mau dana mau berapa, apa pun mau diapa, pasti hasil tetap akan berbeda.
Dari zaman Pak Harto sampai sekarang tidak ada sama di Indonesia itu bisa antar daerah gitu. Skill misalnya dari STM, dulu namanya STM istilahnya.
STM ini, misalnya STM mesin, STM mesin di Jakarta atau di Bandung.
Pasti hasilnya tetap berbeda. Walaupun sudah digelontorkan segala macam, tetap aja seperti itu.
Ini kan tidak bisa kita langsung, ya sudah lah, nggak bisa seperti itu.
Kalau saya sih melihat, Mas.
Harus ada. Saya melihat harus bagian dari standarisasi. Bang Hadi mungkin.
Mungkin dari sisi, ya saya tidak terlalu mendalami juga ya, mungkin dari sisi kurikulum, dari sisi hubungan kerja sudah diusahakan oleh apa namanya oleh pemerintah ya.
Mungkin perlu ada terobosan terobosan menarik yang mungkin bisa dilakukan oleh pemerintah ya.
Jadi misalkan membangun vokasi ya selevel SMA atau SMK itu berbasis kawasan ya.
Misalkan untuk kawasan Sumatera apa yang cocok di sana gitu ya.
Untuk kawasan Kalimantan apa yang pas, Sulawesi apa, Papua apa.
Jadi tidak diseragamkan sehingga kualitasnya itu terjaga sesuai dengan kebutuhan wilayah gitu.
Jangan orang sampai berpikir setelah lulus SMK itu mereka berbondong-bondong ke Jawa.
Sulawesi berbondong-bondong datang lagi ke Jakarta. Ini kan tidak efektif ya. Justru akan membuat daerah akan semakin tertinggal.
Nah, inilah harus didorong. Jadi pemerintah dalam hal ini ya tadi ya ada terobosan-terobosan baik fiskal maupun kebijakan.
Ketenaga kerjaan dan lain sebagainya, sehingga daerah itu menjadi pusat pertumbuhan baru gitu.
Jadi tidak terpusat lagi di Pulau Jawa. Kalau daerah menjadi pusat pertumbuhan baru, otomatis ya siswa-siswa atau alumni-alumni vokasi itu akan ke sana gitu ya.
akan mencari kerja di jawa
Kerja di sana, sehingga itu akan memunculkan daerah-daerah baru sebagai pusat-pusat pertumbuhan baru.
Nah, yang saya lihat adalah kurangnya pemerintah itu adalah konsistensi terhadap sebuah kebijakan ya.
Terus juga ada extra effort atau usaha yang mereka lakukan supaya ini bisa bertahan atau bisa menghasilkan sesuatu yang lebih menarik.
Dan berikan insentif yang mungkin mereka bisa lakukan atau berikan ya. Apakah dalam bentuk tadi persoalan SMK ada di tangan provinsi.
Buat siswa SMK-nya kan.
Ya bisa buat SMK-nya, bisa buat lembaganya gitu ya, bisa buat lembaganya. Tadi dikatakan saat ini pengelolaan SMA SMK ada di tangan provinsi.
Kalau pemerintah menurut saya menganggap ini suatu hal yang urgent, kenapa tidak ditarik pemerintah pusat?
Atau alokasikan anggaran ke provinsi untuk pengelolaan SMP SMK itu lebih besar gitu. Bisa lewat DAK atau bisa lewat DAK apa namanya BOS dan lain sebagainya.
Sehingga ini akan tumbuh suatu hal yang positif di daerah ya, akan memajukan daerah nantinya gitu.
Tidak lantas tiba-tiba kemudian ketika ini tidak menunjukkan hasil keluar kartu.
Tadi Bang Andi yang saya juga underline buat Kang Inas adalah terkait dengan Kang Inas juga mengakui bahwasanya bagaimana pemerintah seharusnya mengambil peranan ya.
Dalam artian kalau tadi misalkan dari pemerintah daerah ya sendiri yang mengambil peran dan pengawasannya tidak.
Kalau seperti itu undang-undangnya.
kalau seperti itu
Karena kan di undang kita bicara sekarang otonomi daerah.
Di mana salah satunya kan pendidikan.
Nanti akan berlaku sama juga resikonya terhadap.
Undang-undang kan sekarang ini kan undang-undang otonomi daerah kan lagi digugat juga.
Berapa sekarang kewenangan pemerintah pusat, kewenangannya putus ketika ada di daerah.
Nah ini kan nggak bisa gitu, diambil alih begitu nggak bisa.
Atau dana ditambahkan, buktinya sekarang dana BOS.
Dana bos yang diberikan merata, sekarang problem.
Ini berarti akan ada problem yang sama dong untuk kartu prakerja.
Karena kan kalau kartu ini kan.
Dikelola sama pusat.
Tapi kalau dana bos kan diserahkan ke daerah.
Kemudian daerah mengelola.
Yang terjadi sekarang berapa?
Anda kita lihat berita beberapa yang akhirnya disalahkan pemerintah pusat.
Masalah guru honorer yang belum terima gaji.
Jadi persoalannya ada di daerah.
Persoalan dua daerah.
Dana BOS itu dibagikan ketika mereka sudah membuat laporan penggunaan anggaran yang lalu.
Nah, banyak daerah itu belum jadi.
Daerah juga persoalannya, dan kita belum dapat juga dari sekolah katanya.
Berarti ini nanti akan disentralisasi.
Kartu-kartu itu semuanya selama ini kan di pusat semua.
Langsung di bawah misalnya kalau Kartu Indonesia Sehat di Kementerian Kesehatan.
Ini juga nanti akan ada di pusat semua. Tidak lagi.
Tapi memang nanti daerah yang dapat.
Tapi pengelolaannya di pusat.
Bang Andi ada tanggapan sepertinya menarik.
Tidak lagi orang.
Membayangkan kartu-kartu Apa gitu ya. agak bingung ya.
Karena saya ingin melihat dalam frame yang lebih besar ya.
Apa namanya kebijakan apa namanya ketenagakerjaan.
Maupun dampaknya terhadap perekonomian.
Tapi hal teknis tadi ya.
Siapa yang akan mengelola segala macam.
Nah, itu mungkin akan lebih apa namanya.
Lebih menarik nanti itu.
Tapi yang pasti juga misalkan.
Saya tidak tahu juga kalau memang tadi tidak nanti diambil alih oleh pemerintah pusat.
Lalu alokasi anggarannya itu dari mana gitu, Bang Inas?
Apakah lewat Kementerian Pendidikan atau lewat kementerian lainnya gitu ya.
Nah, ini kan lagi-lagi.
Tapi kalau ketenagakerjaan kelihatan nanti alokasi.
Atau ke tenaga kerja.
Tenaga kerja.
Tapi yang pasti dengan melihat postur APBN kita sekarang ya.
Ini tentu akan.
Akan mempersempit ruang fiskal yang ada gitu ya.
Kalau memang nanti akan diambilkan dari.
Dialokasikan dari APBN.
Untuk Kementerian Tenaga Kerja nantinya gitu.
Kalau Kang Ines melihat sepertinya.
Apakah nanti akan merubah karakter tenaga kerja Indonesia ya?
Nantinya seperti orang jadi dimanjakan.
ya udah kalau gue belum dapat kerja
Gue masih dapat insentif dari pemerintah.
Justru nanti ini ada sebuah artikel yang menarik.
Adalah saya mungkin bisa membacakan.
Ada yang mengatakan bahwa justru akan mengakibatkan disinsentif.
Bagi para pekerja sektor informal.
Mereka akan lebih memilih untuk menjadi pengangguran.
Daripada bekerja dengan gaji lebih murah gitu.
Bagaimana untuk mengatasi hal hal semacam ini nanti ke depannya?
Ya, memang kebijakan itu harus dibuat.
Kalau kita tidak mau seperti itu.
Undang-undang dasarnya dihapus dulu.
Ini kan masih kaitannya dengan undang-undang dasar.
Itu kita menjalankan.
Kita banyak undang-undang dasar ini kan dalam.
Beberapa sisi kehidupan.
Dan beberapa sektor kan belum dijalankan.
Nah, ini kan harus mau tidak mau, suka tidak.
Harus dijalankan gitu loh.
Kalau kita bicara di luar negeri lebih parah lagi.
Saya pengangguran memang digaji sebelum pengangguran.
Tapi kalau di luar negeri kan pendapatan negaranya memang besar. Tapi kan itu.
Ada di konstitusinya. Dan di
Di konstitusi kita juga ada.
Tapi kita nggak punya dananya.
Artinya walaupun kita belum bisa mengikuti semua atur di.
Paling tidak harus ada yang kita bisa kerjakan.
salah satu hal
Satunya seperti ini gitu.
Seperti kartu sembako. Sekarang.
Itu kan tujuannya untuk itu.
Siapa yang dapat dulu ya?
Yang udah pasti ya warga miskin dulu yang akan dapat.
Jadi bahwa latihan vokasi ini juga untuk dipahami.
Bukan semua nanti orang kaya juga, anak orang kaya juga dapat.
Tapi memang diutamakan untuk warga miskin.
ada kecenderungan gak nanti ada perubahan
Ya bisa saja, bisa saja, Mas.
Tidak tertutup kemungkinan.
Di lapangan tentu hasilnya tidak sesederhana yang kita bayangkan hari ini gitu ya.
Saya sepakat tadi akan bisa menjadi disinsentif bagi para pengangguran gitu ya.
Yang mereka lebih condong ya sudah.
Kita tidak perlu banyak beraktivitas atau menimbulkan ide ide baru.
Justru menurut saya ide ide kreatif itu yang harus didorong oleh pemerintah gitu ya.
Jadi tidak sekedar memberikan insentif bagi orang yang belum bekerja.
Bagaimana juga dengan orang yang di PHK?
Tentu juga akan menimbulkan kecemburuan baru kan.
Yang jumlahnya mungkin besar sekali gitu ya.
Untuk yang vokasi ini sebelum mereka mendapat pekerjaan.
Mereka mendapatkan insentif dari pemerintah.
Makanya perlu kita clearkan terlebih dahulu.
Sebenarnya siapa sih yang mendapat insentif dari kartu ini.
Kalau Bang Inas katakan tadi lulusan SMA SMK yang belum mendapatkan pekerjaan.
Ya mungkin itu jumlahnya mungkin sangat terbatas sekali gitu ya.
Sementara masih banyak. Tapi untuk menyelesaikan persoalan-persoalan.
Ya, sementara masih banyak persoalan yang tadi ya.
Yang pengangguran, yang bekerja di sektor informal, orang yang kena PHK.
Itu jumlahnya mungkin berkali-kali lipat dibandingkan yang SMK tadi.
Kalau masalah PHK kita nggak bisa lagi mengatakan ini.
PHK itu terbanyak faktor terjadinya PHK kan. Nah,
Kalau terjadi banyak PHK ya pemerintah juga ke sana.
Pemerintah harus ikut terlibat ke sana.
Tapi pasti akan menimbulkan kecemburuan juga pasti.
Mereka itu sudah kena PHK, mereka nggak bisa cemburu.
Ini kan orang yang belum bekerja.
Berarti harus tegas ya. Makanya tadi saya katakan. Tegas. Makanya tadi saya katakan.
Sudah bekerja.
Tenaga kerjaan itu harus dioptimalkan gitu.
Kalau nanti berpikir kita membuat seperti di Eropa itu ada benefit unemployment.
Itu jauh lebih menarik kalau bagi saya gitu ya.
Kalau anggarannya ada.
Kalau kita punya ruang fiskalnya.
Itu memang ke situ.
Tapi kan kita fiskal kita kan sempit.
Jadi yang apa yang bisa dikerjakan dulu oleh pemerintah.
Karena konstitusi sudah memerintahkan.
Yang paling penting adalah harus clear dulu seperti apa instrumennya.
kemudian perangkat hukum
Ya itu sudah disiapkan. Teknisnya. Baik, terima kasih.
Malam hari ini Kang Inas dan juga Bang Andi terkait dengan kartu prakerja.
Siapa tahu ini merupakan ya solusi, tapi juga harus diperhatikan bagaimana perangkatnya maupun implementasi ke depannya.
Harus dicoba lah.
Kalau nggak selesai-selesai masalah tenaga kerja.
Oke, terima kasih untuk waktu yang berbincang bersama kami.
Ya, ditemukan rusak sementara KPU temukan lebih dari 70 warga negara asing yang namanya masuk dalam daftar pemilih di pemilu.
Nantikan informasinya sesaat lagi.
terima kasih juga kita